Kamu memang telah membayar apa yang telah kamu lakukan.
Tapi itu tidak bisa mengembalikan anak tante lagi.
Tante berharap kamu bisa menjalankan hidup kamu selanjutnya.
Kalau aku masih selalu cengeng mikirin Keisha.
Rasanya gak akan ada habisnya kesedihanku, Ma.
Gak mudah kok kehilangan orang yang kita cintai.
Mama tahu itu berat.
Mama sampai sekarang juga masih sedih.
Masih inget papa.
Sedih karena papa udah meninggalin mama duluan.
Begitu banyak kenangan sama papa, Sa.
Kita selalu bersama.
Berdampingan selama ini.
Rasanya mama gak bisa ngelupain semua kenangan indah itu.
Gak ada yang perlu kita lupakan.
Kita harus mengingat semua yang baik tentang mereka.
Biar jadi penyemangat buat kita.
Pelan-pelan kita coba ikhlaskan semuanya.
Biar kenangan mereka.
Adalah kenangan yang indah buat kita semua.
Ya udah, aku mau ke.
aku mau mandi
Aku mau ganti pakaian aku.
Aku mau bersih-bersih.
Rasanya aku mau ninggalin semua kenangan buruk aku.
Selama di penjara.
Kamu harus buka lembaran baru.
Mama udah siapin kok.
Rasanya udah beda banget ya.
Selama aku di penjara terus ke sini kayak.
Tempat yang berbeda aja gitu buat aku.
Kamarnya masih tetap sama.
Paling ada beberapa barang lama yang sudah.
Spraynya udah baru.
Udah gak seperti tahun-tahun dulu.
Menyamankan diri kamu lagi.
Yang penting sekarang lihat ke depan.
Jangan lagi menoleh ke belakang.
Mandi. Bentar ya, Mas.
tinggal bentar ya ma
Kamu udah berapa lama tidur sendirian di sini?
Ya, selama kamu tidur di sana.
Aku juga sendiri di sini.
Ini.
Memang dalam satu minggu aku suka tidur sama Keisha di sini.
Yaudah, aku mandi dulu ya.
Ya, semuanya udah disiapin.
Wangi anduk aja bisa terasa mahal ya.
Udah berapa tahun gue gak nyium wangi kayak gini.
Oh iya, ini kan surat yang dikasih.
Sama Mbak Andin.
Dari Tante Rosa.
Dear Elsa, selamat atas kebebasan kamu.
Kamu sudah mendapat banyak pelajaran selama kamu di dalam penjara.
Tapi kamu juga harus tahu, walaupun kamu bisa menebus kesalahan kamu dengan menerima hukuman penjara.
Tapi tante tidak akan pernah bisa memeluk anak tante lagi.
tante kamu harus tahu

tante kamu harus menerima hukuman penjara
tante kamu harus menerima hukuman penjara

Dan tidak bisa memeluknya lagi.
Kamu memang telah membayar apa yang telah kamu lakukan.
Tapi itu tidak bisa mengembalikan anak tante lagi.
Tante berharap kamu bisa menjalankan hidup kamu selanjutnya dengan sebaik-baiknya.
Meski hidup tante tidak pernah lagi sama setelah kehilangan anak tante.
Salam, Rosa Alfahri.
Pak Amar, sebentar, Pak.
Pak Amar kenapa malah keluar dari kantor polisi, Pak?
Kalau Bapak seperti ini malah membuat Ibu Andin serasa seperti di atas angin dan merasa menang, Pak.
Saya tidak terima perkataan dari Ibu Andin kepada Bapak seperti itu.
Harusnya Bapak bertanya saja sama polisi.
Bapak kan niatannya baik, Pak.
Wah, kok jadi malah kamu yang seemosional itu?
Saya hanya tidak terima dengan ucapan Ibu Andin kepada Bapak.
Karena saya tahu ini maksud dan niatan Bapak itu adalah baik.
Kamu tenang aja.
Ya, tapi Bapak harusnya menjelaskan ke dalam kantor polisi.
Kalau Bapak itu di sini bukan sebagai bagian dari kasus Ibu Elsa.
Ada saatnya kita untuk.
Ada saatnya untuk kita bertindak.
Kita akan melakukan dengan cara yang lain.
Kamu percaya sama saya nggak?
Pastinya, Pak, saya percaya sama Bapak.
Sampai saat ini proses penyelidikan masih berlangsung, Bu.
Dan jika ada sesuatu ataupun progres mengenai kasus ini,
Ibu Andin akan segera kami beritahu.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Sudah beritahu saya progres tentang kecelakaan itu.
Karena saya benar-benar ingin tahu penyebab kecelakaan itu seperti apa.
Jangan khawatir, Bu.
Kami akan berusaha semaksimal mungkin.
Ya udah kalau gitu, Pak.
Terima kasih untuk waktunya.
Saya permisi dulu ya.
Udah selesai mandinya?
Ada beberapa baju yang aku emang sengaja beli buat kamu.
mudah mudahan kamu suka dan juga pas
nih kamu bebas
Kamu.
Nih.
aku sudah rakup ini terus bu
mungkin diri riru aku nanti

Kenapa diam? Masih.
ada di tempat testified